Masalah ini belum akan selesai hanya dengan angket atau MK.
Sesudah itu menuju pelantikan Oktober juga mungkin akan banyak dinamika.
Sehingga Bu Mega tidak mau buru-buru, bukan tidak mau bersikap.
Tidak mau. Nah, urusan angket dan hukum MK.
Itu didorong agar dikerjakan sebaik-baiknya dan.
Sungguh.
Dan itu bisa dilakukan tanpa harus meminta dukungan pun langsung.
Karena itu kan urusan sangat teknis.
Tapi ada dorongan ke Bu Mega, ada harapan-harapan agar segera bersuara?
Ya itu orang-orang yang datang itu kan minta agar Bu Mega segera.
Yang datang itu kan banyak yang melalui media juga banyak.
Segera memimpin sebuah gerakan perbaikan demokrasi.
Jangan salah artikan gerakan kekerasan ya.
Karena kalau demokrasi kayak gini, persis seperti yang dikatakan Mbak Sultan.
Coba kayak pemilu aja, yang punya uang dan punya hubungan dengan kekuasaan.
Itu aja langsung kalau caranya seperti ini.
Jadi kan Pak Jusuf Kalla tuh pidato di UI itu kan gitu kan.
Nah, Bu Mega membaca seperti itu.
Jadi masalah angket, masalah apa itu MK itu kan jangka pendek.
Mungkin jangka menengahnya nanti kan menuju Oktober itu mungkin masih akan terjadi berbagai dinamika.
Seperti dikatakan Pak Tulus tadi, kayak dinamika itu akan terus jalan.
Saya, My Sister Tarigan.
Digital, pay TV, dan media streaming.
Lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.